Sebetulnya jadi gini loh, ini sebetulnya bukan milik Pak Taufik dan Pak Yani juga, bukan PKS dan Gerindra.
Di sini semua ada 106 anggota dewan punya juga keputusan, dia kan akan memilih.
Karena mekanisme itu setelah kita bamuskan, kita agendakan untuk paripurna.
Dengan nama-nama calon dari tim pengusung, dari partai pengusung PKS dengan Gerindra.
Yang kompromi di antara dua pengusung ini, kita minta namanya.
Sampai hari ini juga saya nggak dapat nama nama tersebut.
Oh, jadi belum ada nama, katanya sudah sepakat, sudah tanda tangan segala macam. Anda gimana?
Prosesnya sudah sampai mana nih?
Saya belum pegang apa-apa. Saya cuma hanya dengar di media sosial.
Saya dengar di TV, saya dengar di media cetak.
Tetapi tadi pagi yang ada teman teman dari Partai Keadilan Sejahtera.
Minta ketemu dengan saya. Ketemulah ke rumah dinas saya pagi-pagi jam 10 pagi.
Ya kita berdiskusi, dia mau lobby-lobby kita.
Lah, saya sebagai ketua dewan.
Di sini juga saya sebetulnya nggak punya kepentingan juga.
Di saat paripurna nanti terjadi, yang memimpin dalam rapat paripurna itu saya.
Karena bukan apa, saya akan memilih dari fraksi saya khususnya PDI Perjuangan.
Memilih benar-benar siapa yang layak untuk Oh, jadi
Edi Prasudi dengan fraksi PD Perjuangan dan fraksi-fraksi lain juga punya andil, punya suara.
Misalnya Pak Yani dan Pak Taufik atau Pak Prabowo dan Pak Soebul sudah sepakat.
Prasetyo Edi tidak sepakat bisa batal.
Sekarang kita kan masalah Jakarta ini kan kompleks, Pak.
Masalah Jakarta ini besar.
Masalah Jakarta harus perlu penataan yang betul.
Kita juga ingin melihat figur figur siapa sih yang dari Gerindra, siapa yang dari PKS.
Karena saya melihat juga dua partai inilah dua partai pengusung.
Saya harus bicara Gerindra, bicara PKS gitu loh.
Jadi saya nggak bisa bicara PKS sendiri atau bicara Gerindra sendiri.
Berarti saya sebagai pimpinan subjektif.
Karena kita di luar, saya sebagai penonton gitu.
Penonton di dalam.
Pergumulan wagub ini.
Makanya tadi Anda saya biarkan nonton dulu mereka berbicara.
Kalau melihat seperti ini kan juga kelihatannya kan nggak ada kesejukan di dalam pemilihan calon wakil gubernur.
Nah, tadi pagi saya ketemu Pak Agung Yulianto, datang ke rumah saya.
Kebetulan yang bawa sahabat saya di balap dulu di IMI.
Namanya Mas Didit Munajat.
Dengan Pak Sakir, dengan ketua fraksi Pak Suhaimi, dengan Mas Agung.
Ya ngobrol, diskusi lah, ada.
Saya jelaskan kepada.
Yang Anda katakan, Mas Pras?
Kalau Anda nanti sudah terpilih menjadi wakil gubernur di dalam pemilihan paripurna nanti.
Ini loh Jakarta.
Yang sudah baik teruskan.
Yang nggak baik, ayo kita bicara, kita bangun Jakarta.
Jadi bicara substansi.
Substansi saya bicara.
Tidak melobi Anda Mas Pras yang
Saya kan sudah bilang sama.
Mas Agung kalau misalkan terpilih sebagai wakil gubernur.
Mendampingi Pak Anies.
Ini loh Jakarta.
Dan kebetulan saya kan.
Punya bukunya Pak Ahok ini.
Dan saya baca buku Pak Ahok ini ya.
Pak Basuki Cahayapurnama ini kok luar biasa bagaimana dia mengelola keuangan daerah.
Oh, jadi Anda berikan bukunya Pak
Bukunya kepada Pak Suhaimi, diserahkan ke Pak Sakir, diserahkan ke Pak Agung.
Karena yang calonnya Pak Agung gitu loh.
Itu niatnya baik atau agak
Kalau yang baik kita bilang baik lah.
Permasalahan permasalahan Jakarta ini kan terlalu kompleks gitu.
Nah, di situ saya melihat Pak Basuki Cahayapurnama.
Itu luar biasa dia membuka.
Tulisan di bukunya itu terbuka sekali.
Bagaimana per SKPD, bagaimana mengelola keuangan, bagaimana mengelola tata pertimbangan.
Bagus, kebijakan-kebijakan itu bagus.
Sekarang diterima dan saya agak terharu.
Adapun di dalam pilgub kemarin namanya PKS dengan saya kan beda agama nih.
Dia PKS, saya PDI Perjuangan gitu loh ya. Iya.
Tapi Warna bajunya beda. warna bajunya aja beda.
Dia putih, saya merah.
Tapi kalau nggak ada merah putih, nggak ada bendera merah putih juga.
Tapi masalahnya gini Mas Pras, banyak publik yang ingin tahu sebenarnya.
Lagi-lagi, ini sekali lagi harus ditekankan.
Ini bukan hanya persoalan antara kompromi PKS dan Gerindra saja.
Tapi juga melibatkan dewan.
Apa peran dewan dalam menentukan dan memastikan bahwa wakil gubernur DKI Jakarta harus ada?
Jadi ada 9 fraksi di DPRD Provinsi DKI Jakarta.
Itu semua punya hak.
Satu suara, dua suara, di semua fraksi punya hak.
Kalau tidak korum nggak akan terjadi wakil gubernur pemilihan.
Sampai terpilih siapa yang sebenarnya layak.
Untuk memimpin mendampingi Pak Anies di mana?
Meskipun sudah kompromi. Sudah kompromi.
Itu kan kita nggak tahu.
Mungkin PDI Perjuangan setuju.
Setuju nih dengan misalkan Pak Saihu ataupun Pak Agung Yulianto.
Tiba-tiba ada fraksi lain yang nggak setuju.
Dan kita hitung di dalam rapat paripurna itu apakah itu quorum.
Kalau nggak quorum tunda lagi.